Mahkamah Kehormatan Dewan DPR RI mengungkap pemilik mobil Alphard yang menjadi TKP salah satu anggota Satlantas Polresta Manado yang diduga bunuh diri.
Menurut Wakil Ketua MKD DPR RI, Nazaruddin Dek Gam menyebut mobil tersebut adalah milik Indra Pratama.
Kepemilikan mobil itu diketahui setelah bekerja sama dengan polisi mencocokkan data STNK dengan nomor kendaraan.
Kurang seperti itu. Brigadir Ridal tewas diduga bunuh diri di dalam mobil Alphard di kawasan Mampang, Prapatan, Jakarta Selatan pada 25 April 2022.
Dari rekaman CCTV, mobil Alphard hitam tersebut menggunakan plat 2312 Romawi.